Saya nggak mau istri Mas Yos jadi salah paham. Ranti, istri saya itu nggak akan tahu, saya jamin. Saya mohon, Mas. Kalau sekiranya Mas Yos keberatan dengan permintaan saya,

Terus setiap hari. Biar diobatin sama Lia terus. Lo apa sih lu lihat-lihat? Dih, siapa yang ngeliatin lu? Orang lu yang ngeliatin gua kok. Dah. Eh, gue punya I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change.
To find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I
Understand what I want in this place, see, 'cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what
Fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to.

Saya minta satu permintaan aja. Kamu minta apa aja pasti saya penuhin, Ran. Kalau saya udah tinggal di situ, saya mohon ya, Mas. Mas Yos jangan datang lagi ke rumah itu. Tapi kenapa? Saya nggak mau istri Mas Yos jadi
Salah paham. Ranti, istri saya itu nggak akan tahu, saya jamin. Saya mohon, Mas. Kalau sekiranya Mas Yos keberatan dengan permintaan saya,
Saya lebih baik tinggal di kolong jembatan aja. Ranti, tunggu. Oke. Baik. Saya janji saya nggak akan datang ke rumah itu. Terima kasih ya, Mas. Kalau gitu saya
Segera pergi dulu. Permisi. Maafkan saya, Mas. Saya tidak bisa membiarkan Mas datang ke rumah itu. Karena saya nggak ingin Mas.
Tahu bahwa kita memiliki seorang anak. Gilang. Gilang, Gilang, Gilang. Tunggu. Aku mau ngomong sama kamu. Kayaknya.
Nggak perlu ada yang diomongin deh. Kamu kenapa sih, Lang? Kok kamu jutek banget?
Sama aku. Aku tahu kalau misalnya dulu tuh aku egois, nyebelin, jahat. Tapi sekarang tuh udah
Lang. Aku udah berubah. Dan walaupun aku dulu nyebelin, tapi perasaan aku ke kamu tuh tulus, Lang. Dan aku nggak minta kok.
gue denger lo yang bawain lagunya
Dia gak bisa balas perasaan gue.
Tapi lo tenang aja.
Gue juga gak terlalu sedih-sedih banget kok.
Yang penting buat gue sekarang itu ya.
Cinta itu bakalan tumbuh kalau terbiasa.
Apalagi lo sering banget tuh jalan sama Gilang.
Lo udah kenal Gilang dari kecil kan?
Kalau bahasa Jawanya nih.